Komisi Nasional Hak Asasi Manusia akan meminta keterangan uji balistik dan tim cyber besok Jumat 5 Agustus 2022.
Meskipun Bharada E telah ditetapkan sebagai tersangka oleh kepolisian,
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik memastikan bahwa Komnas HAM tetap mengawal kasus Brigadir Yosua.
Agar tidak ada hak asasi manusia yang dilanggar.
Ia menegaskan tidak tertutup kemungkinan akan ada tersangka lain yang muncul dalam proses penyidikan pendatang.
Komnas HAM hingga kini belum bisa memberi keterangan mengenai kesimpulan kasus karena masih merangkum semua keterangan.
Selain uji balistik dan meminta keterangan tim siber, Komnas HAM menunggu hasil autopsi kedua Brigadir Yosua.
Serta akan meminta keterangan istri dari Irjen Ferdy Sambo.